Video oknum polisi menjilat kue ulang tahun untuk TNI viral di media sosial.
Dua oknum polisi berinisial Bribda D dan Bribda F merupakan anggota Direktorat Lalu Lintas Polda Papua Barat.
Pasca viral, Bribda D dan Bribda F dihukum merayap di halaman Mapolda Papua Barat.
Mereka juga ditahan Propam untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Direktur Lalu Lintas Polda Papua Barat Kombes Polisi Raidian Kokrosono langsung menyampaikan permohonan maaf kepada jajaran TNI atas ulah kedua anggotanya.
Sementara itu, Kabid Humas Polda Papua Barat Kombes Polisi Adam Erwindi meyakinkan kue batal diantar ke pihak TNI dan digantikan dengan nasi tumpeng.
Saya Dirlantas Polda Papua Barat pada saat ini menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya.
Kepada institusi jajaran TNI atas kejadian konten video.
Viral yang dilakukan oleh oknum anggota Polantas Papua Barat. Pasca insiden, Kapolda Papua Barat Irjen Polisi Daniel Tahi Monang Silitonga.
saya direktur lalu lintas polda papua barat kombes polisi adam erwindi meyakinkan kue batal diantar ke pihak tni dan digantikan dengan nasi tumpeng